Dari Pak Effendi Simbolon.
Bagi kami di jajaran TNI Angkatan Darat.
Masa manusia tidak memaafkan?
Kami jajaran dari Angkatan Darat mendoakan.
Manusia tidak terlepas dari kekhilafan.
Itulah pada dasarnya manusia tidak sempurna.
Namun tentunya ini menjadi pelajaran bagi kita semua.
Untuk tidak mudah menyampaikan pendapat.
Ataupun perkataan yang tidak didasari dengan data.
Fakta yang akurat.
Sehingga berakibat kepada tidak baik pada TNI.
Dan saya sampaikan kepada seluruh jajaran.
Sampaikan secara perorangan dan sebagainya.
Ya, kita harus lebih dewasa.
Kita harus lebih legowo.